Ini berapa?
Saya punya hak.
Senin pagi, Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Gresik menemui Kepala Sekolah SDN 236 Gresik, Randu Padangan.
Menganti untuk menindaklanjuti kasus siswi SAH yang mengalami kebutaan akibat matanya ditusuk sunduk bakso oleh anak tidak dikenal.
Kadisdik mendesak kepala sekolah untuk bersikap kooperatif dan membantu proses penyidikan kepolisian.
Termasuk menyerahkan barang bukti rekaman CCTV di sekolah.
Sementara Kasat Reskrim Polres Gresik AKP Aldino Prima Wirdan mengklaim polisi sudah memeriksa 7 saksi.
Yaitu kepala sekolah SDN 236, guru kelas, korban dan orang tuanya, penjaga sekolah, dan dokter.
Polisi juga menyita rekaman CCTV, namun polisi mengaku rekaman kejadian penusukan.
Mata korban pada 7 Agustus lalu tidak ditemukan.
Adapun dari hasil gelar perkara, kasus ini naik ke tahap penyidikan.
Sebelumnya, pada Sabtu siang 16 September,
Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polres Gresik dan Unit Reskrim Polsek Menganti.
Melakukan pemeriksaan lokasi kejadian di SDN 236 Randu Padangan.
Korban SAH pun datang bersama kedua orang tuanya.
Polisi lantas memeriksa gang sempit di sekolah.
Lokasi mata korban ditusuk sunduk bakso.
Oleh seorang anak tak dikenal karena tak mau memberi uang pada 7 Agustus lalu.
Setelah menyakiti korban, pelaku kabur.
Adapun korban langsung membasuh luka di matanya di wastafel depan kelas.
Akibat kejadian ini, mata sebelah kanan siswi kelas 2 ini dinyatakan mengalami kebutaan permanen.
Samsul Arif, ayah korban menyebut,
Sekilas mata anaknya terlihat normal dan tidak nampak mengalami kebutaan.
Dari pemeriksaan di Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya pada 30 Agustus.
Mata SAH dinyatakan mengalami gangguan syaraf dan sulit disembuhkan.
Sabtu siang 16 September, kedua orang tua korban sempat dipertemukan dengan kepala sekolah.
Pertemuan dimediasi perwakilan Dinas Pendidikan Kabupaten Gresik serta unit PPA Polres Gresik.
Tetapi pertemuan tidak membuahkan hasil.
Pasalnya, pihak sekolah sempat menolak menunjukkan.
Rekaman CCTV di lokasi kejadian.
Bahkan, Umi Latifa, Kepala SDN 236 tutup mulut saat dikonfirmasi awak media.
Sikap pihak sekolah yang dianggap tidak kooperatif ini semakin membuat orang tua korban kecewa.
Padahal di lingkungan sekolah terpasang 5 kamera CCTV.
Termasuk di lokasi tidak jauh dari aksi kekerasan yang menimpa SAH.
Bisa diajak komunikasi baik-baik.
Dari awal kan sebenarnya diajak baik-baik nggak mau orangnya.
Hingga kini, pelaku belum tertangkap.
Pelaku diduga anak laki-laki yang berusia sekitar 13 sampai 15 tahun.
Miftahul Arief, Gresik, Jawa Timur.